keluar keluar kemana pak
Ayo Pak, barang masih mencari Pak.
Yang lain juga menjauh dari lokasi, menjauh. Menjauh.
Lokasi.
Proses pemadaman terhadap sisa api yang membakar 807 kios pedagang Pasar Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Hingga Kamis siang masih terus dilakukan.
Banyaknya bara api yang masih menyala di setiap sudut.
Membuat petugas suku Dinas Penanggulangan Kebakaran berjibaku melakukan proses pemadaman.
Kendati masih dilakukan proses pemadaman,
Sejumlah pedagang memilih mengais sisa barang dagangan mereka yang masih bisa diselamatkan.
Api dari tengah sini, dari Ayaman udah gede.
Saya nggak sempat nyelamatin barang.
Habis semua, Pak, ya?
Habis semua.
Sebanyak 23 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan.
Untuk membantu proses pemadaman di area pasar yang luasnya mencapai 1.700 hektare.
Sementara itu, pihak PD Pasar Jaya mengaku
Akan memberikan lokasi penampungan sementara bagi para pedagang yang terkena dampak kebakaran.
Itu tadi memastikan tempat penampungan sementaranya.
Supaya mereka bisa langsung mulai aktivitas berjualan lagi.
Sebelumnya, kebakaran melanda ratusan kios pedagang di Pasar Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat melahap habis ratusan kios.
Penyebab pasti kebakaran kini masih dalam penyelidikan pihak kepolisian sektor Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.